Telepon ke Ian, Mak. Katanya gini, Mas, Mak. Kalau emak mau ngebatalin perjanjian surat tanah emak yang di Kemang itu tuh, Mak.
Tante, tante tuh gak tahu sih papinya Reva tuh posesif banget sama Reva.
Reva tuh gak boleh keluar rumah selain buat sekolah, Tante bayangin.
Makanya tante ya, gak apa-apa ya tante di rumah Reva ya tante ya.
Nanti malam jam 7 aku jemput ya, Tante ya.
Nanti tante tinggal duduk anteng, cakep, habis itu nyampe.
Terus ngajar. Ya tante ya, ntar pulangnya aku anterin lagi kok tante. Ya.
Nah, gitu dong Tante. Ya udah nanti malam jam 7 aku jemput ya.
Oke kalau gitu, Sin. Nanti kalau ada perubahan kamu kabarin tante aja ya.
Makasih ya, Tante.
Assalamualaikum.
Halo, Re. Tante Farah oke dong.
Soalnya gue harus mastiin dulu nih ke bokap gue.
Dia pulangnya jam berapa, terus kira-kira kemaleman atau enggak.
Ya pokoknya gue harus pastiin dulu lah.
Ya udah Gi, sana lu telepon bokap lo dulu. Oke, kabarin ya.
Oke deh, bentar ya.
Halo Pi, Papi lagi di kantor ya?
Nanti papi pulangnya jam berapa?
Makan di rumah kan?
Kalau menurut papi mungkin pada maghrib lah pulang.
Sampai apartemen sekitar jam 7.30.
Tapi kalau kamu memang mau menyiapkan makanan, boleh.
Sebentar, sebentar.
Kayaknya nggak perlu deh, biar papi beli di jalan aja.
Tapi Pi, Bi Surti kan udah masak.
Oke, kalau gitu Reva tunggu ya, Pi.
Ya elah, bingung banget itu sama emaknya si Ian tuh si Romlah.
Kadang-kadang suka kayak jelangkung.
Yang penting sekarang udah ketemu Rambonya Akil.
Mukanya sih ya jelek-jelek gimana gitu.
Tapi badannya bikin geremut-geremut gimana gitu, ser-seran.
Ya elah, sampai lupa tuh duit 70 juta apa kabar?
Untung seolah-olah lo. Kalau beneran lo yang gue gendong.
Lu gua dudukin.
Be, Pak, bentar ya angkat telepon dulu, Boy. Bentar.
Iya, pastinya baik ya, cakep dah.
Ya bisa sih, Tante.
Ada apa ya?
Begini entu, itu kan ya.
Yang kemarin itu duit tante 70 juta nyangkut di emaknya entu itu.
Tolong Ketu, bujukin lagi kenapa sih?
Ian tuh udah berusaha banget buat bujukin emak berkali-kali.
Tapi hasilnya tetep aja gak mau emaknya.
Ya elah tuh.
Tolongin apa? Bujukin sekali lagi gitu.
Supaya itu duit balik ke tante, lumayan bisa jajan-jajan di mall.
Lagian sih tante.
Waktu itu duitnya dibalikin, tante pakai nggak mau segala.
Ya elah, berubah pikiran emang gak boleh.
Gidah gitu sana bujukin maknya ya.
Tante tungguin di sini, cakep.
Jadi begini aja deh.
Kalau seandainya andai kata emaknya entu nggak mau mulangin 70 juta.
Balikinnya 50 aja deh, di korting, di diskon gitu sama tante ya.
balikin gitu ya tante ya
Bilangin emaknya entuk ya.
Kalau gitu oke, Tante.
Biar Ian coba bujukin mak lagi eh.
Ditungguin ya tuh sama tante ya.
Ditungguin cepetan ya.
Kesel banget sih itu orang.
Ngapain dia godain si Bagas?
Dia kan calon bapaknya Ian.
Itu kan gacoan gue juga.
Empat gue ngeliat dia.
Ih, tuh orang gue tabrak juga tuh.
Udah tau lagi nyetir, siapa sih?
Anak gua nih.
Iya, bentar nih, ntar dulu nih, parkir dulu.
Ah, recokin gua aja nih nyetir.
Bentar, bentar, bentar nih.
Yan, bentar, bentar, Yan.
Aduh, gue belum pencet, Yan.
Ntar dulu nian.
Mak, emak lagi di mana nih?
Di jalan mang apa?
Tadi emaknya Meli telepon ke Ian, Mak.
Kalau emak mau ngebatalin perjanjian surat tanah emak yang di Kemang itu tuh, Mak.
Emak nggak perlu balikin uang emaknya Meli tuh ke.
emak gak perlu balikin

Jadi emak tuh.
Mak cuma ngebalikin 50 juta doang loh, Mak.
Lumayan kan mak untung 20 juta.
Nah, 20 jutanya itu katanya diikhlasin aja bang, gak apa-apa.
Iya, Mak, begitu katanya.
Katanya 20 jutanya itu diikhlasin aja buat kita, Mak.
Kan lumayan mah 20 juta duit tuh, Mak.
Untung. Eh, Yan, dengerin ya.
Dia minta balikin 50 juta kek, 10 juta kek.
Tetep gue kagak balikin.
Biarin tuh surat.
Surat kontraknya itu ditekep sama dia sampai setahun.
Biar buat tidur kek, nemenin dia tidur.
Buat makan sehari-hari, biar dia kenyang tuh makan surat kontrak.
Udah lu kagak usah ngurusin, gue lagi sebel sama dia.
Ini duit loh, Mak. 20 juta tuh lumayan, Mak.
Eh, ya, lu mau maunya disuruh-suruh sama emaknya Meli ya?
Ngapain lu ngikutin omongan dia?
Lu ngabisin pulsa lu aja tau gak, Yan?
Udah, lu kagak usah urusin begituan.
Lu sekolah yang bener. Ah.
Emak lagi sebel sama siapa sih?
Tumbenan banget gue pancingin duit gak kena juga.
Gimana masa depan percintaan gue sama Bebek Melmel kalau gini caranya?
Ini anak atuh pikirinnya macem-macem.
Aja tuh orang disuruh-suruh.
Masih cumi kering.
Tahu dia kebangetan tuh orang.
Waduh, cepet banget nih cacing kremes.
Oke bener dah, kadang-kadang pinter juga lu.
Gimana duitnya udah dapet apa bagaimana?
Langsung aja transfer ke tante.
Atau cash aja apa? Ketemu kita di mana?
Sebelumnya maaf nih, Tante.
Mayan gak mau lagi, Tante.
Lah kok nggak mau, Entu?
Udah Tante, Ian udah berusaha buat bujukin emak.
Malah Ian udah bilang kalau 20 juta itu keuntungan emak.
Mayan tetep gak mau, Tante.
Ya elah, buset itu ya.
Pala, batu apa bagaimana itu emaknya lu?
Aduh, tuh.
Jadi begini aja deh tuh ya.
Seandainya apabila entuk nggak bisa bujukin.
Emaknya entu untuk balikin duitnya tante ya.
Sekian, terima kasih. Oke, bye aja sama Meli dah ya.
Udah begitu aja dah.
Yaudah deh tante.
Itu urusan tante sama Meli aja deh.
Dan Ian yakin kok.
Jodoh itu urusan Allah.
Gak ada yang bisa menghalangi jodoh tante.
Ya elah, tahu apa sih itu masalah jodoh?
Ya elah, ya.
tunggu tunggu tunggu tunggu tunggu
Dulu, entuk.
Entu jangan ditutup, entu.
Ya elah, bagaimana ini?
Aduh, aing mah.
Ah, begini amat sih ah. Aduh.